Lain, Menteri Energi dan Sumber Daya Mineral.
Sementara Luhut Binsar Panjaitan mendatangi.
Kantor Kementerian Energi Sumber Daya Mineral.
Luhut menjadi PLT Menteri ESDM setelah menteri sebelumnya,
Archandra Thar diberhentikan dengan hormat.
Luhut yang juga Menteri Koordinator Kemaritiman.
Datang ke kantor Kementerian SDM.
Untuk mengevaluasi penghematan anggaran.
Yang dilakukan Archandra selama menjabat menteri.
Ini kedatangan Luhut pertama kali.
Setelah Archandra Thar diberhentikan oleh
Presiden Joko Widodo Senin malam.
Dalam 20 hari masa kerja Archandra sebagai Menteri ESDM,
Beberapa langkah telah dibuat.
Mulai pengetatan anggaran Blok Masela.
Hingga rekomendasi perpanjangan izin ekspor konsentrat Freeport.
Luhut akan meninjau langkah Archandra.
Dilakukan oleh Pak Chandra itu menurut saya sangat baik.
Bisa meng-cut cost banyak sekali.
Satu perusahaan itu yang paling penting kita lihat.
Sebenarnya struktur cost-nya, apa yang bisa dihemat.
Sehingga kita bisa jadi negara yang lebih efisien.
Berikan contoh avtur.
Padahal Singapura tidak memproduksi avtur.
Ada usulan Pak Chandra meng-cut cost misalnya Masela.
Di onshore itu menjadi tetap 15 miliar dolar sekitarnya itu.
Dan juga mengenai laut dalam misalnya.
Juga bisa dihemat kosnya begitu banyak.
Selama ini kita ke mana gitu?
Banyak berarti inefisiensi di kita.

Dalam waktu singkat.
Walaupun saya kira saya tidak akan lama.
Karena tentu nanti akan ada definitif Menteri Energi.
Tapi karena saya paham sedikit-sedikit mengenai ini.
Saya akan dorong proses itu supaya jangan berhenti.